Berbagai tradisi unik digelar masyarakat di sejumlah daerah untuk menyambut datangnya bulan Ramadan.
Di Karanganyar, Jawa Tengah, warga di lereng Gunung Lawu menggelar tradisi long bumbung atau membunyikan meriam bambu.
Adapun di Merangin Jambi, masyarakat melaksanakan bantai adat, yaitu tradisi menyembelih ratusan ekor kerbau secara bersamaan.
Di tepi Sungai Tabir di Dusun Baru, Desa Rantau Panjang, Kecamatan Tabir Merangin pada Rabu 30 Maret kemarin. Bagi masyarakat Jambi, bantai adat merupakan tradisi untuk menjalin kebersamaan dan mempererat tali silaturahmi memasuki Ramadan.
Tahun ini ada 120 ekor kerbau yang disiapkan dalam tradisi bantai adat.
Ratusan kerbau tersebut lantas disembelih serempak oleh pemilik kerbau dan panitia bantai adat, mulai Rabu dini hari sebelum sholat subuh.
Daging hasil penyembelihan kemudian dijual ke masyarakat dengan harga Rp150.000.
Daging-daging ini laku terjual hanya dalam kurun waktu 4 jam saja.
Memang sejak adanya Islam.
Sejak ada Islam di Rantau Panjang ini.
Jadi bantai adat ini adalah kegembiraan menyambut bulan puasa.
Makanya dilaksanakan sebelum bulan puasa.
Sejak Islam ada di masyarakat Batin Rantau Panjang itu, Bantayan adat sudah ada.
Sementara di Jawa Tengah, 50 peserta yang merupakan perwakilan pengurus masjid dan musola di Karanganyar.
Ambil bagian dalam tradisi long bumbung atau meriam bambu.
Tradisi yang digelar sebelum Ramadan ini dilaksanakan di sebuah lapangan.
Di Desa Gondosuli, Kecamatan Tawangmangu yang jauh dari permukiman penduduk.
Suasana di lapangan yang terletak di lereng Gunung Lawu ini pun terlihat meriah.
Suara dentuman dari meriam bambu terdengar menggelegar beberapa kali.
Bumbung sendiri adalah budaya kearifan lokal yang hampir punah.
Yang biasanya hadir di setiap mau Ramadan.
Sudah jarang-jarang, sekarang kita angkat lagi untuk menjadi salah satu budaya kearifan lokal.
tidak ada yang bisa diangkat
Tradisi Long Bumbung yang diangkat dari permainan tradisional ini sekaligus menjadi penanda akan masuknya bulan Ramadan.
Tujuannya agar masyarakat menyambut dan mengisi bulan Ramadan dengan sukacita.
Tim Liputan CNN Indonesia.